Dan hari ini 7 September 2018, 14 tahun sudah pejuang hak asasi manusia Munir Said Thalib meninggal dunia.
Dan kemarin Anda sudah saksikan bersama ada informasi soal aksi Kamisan ke-500.
Yang rutin dilakukan sebetulnya di depan Istana Merdeka Jakarta.
Namun siapa dalang dibalik pembunuhan Munir sampai saat ini masih belum juga terkuak.
Bagaimana pihak keluarga Munir menyikapi kasus ini?
Sudah hadir bersama kita di studio Suciwati, istri almarhum Munir.
Selamat pagi, Mbak Suci.
Nih kita harus sepakat dulu ya, kita sama-sama menolak lupa untuk kasus HAM yang menimpa Munir.
Dan juga kita harus sama-sama sepakat pemerintah ini konotasinya adalah untuk 14 tahun ke belakang.
Itu artinya ada dua kepemimpinan di sana.
Nah, sejauh ini ada tidak perubahan sedikit saja untuk kasus HAM tersebut, kasus yang menimpa Munir?
Kalau di pemerintahan yang lalu mereka menunjukkan dengan membuat.
Tim pencari fakta lewat pres dua kali kemudian diperpanjang.
Sayangnya tidak ditindaklanjuti dengan serius.
Dalam artian pertama, di Kepres itu sendiri kan ada pasal yang menunjukkan bahwa setelah selesai hasil tim pencari fakta.
Munir harusnya dipublikasikan hasilnya.
Tapi sampai selesai tidak kunjung diumumkan kepada publik.
Nah, di rezim yang sekarang ini pada tanggal 22 September tahun 2016 kemarin kan sudah mengumpulkan para pakar hukum dan HAM.
Bahkan kemudian Presiden membuat statement bahwa ini PR bangsa yang harus diselesaikan juga kasus almarhum Munir.
Mas Munir yang menyebutnya harus diselesaikan, dituntaskan.
Kemudian di Oktober 2016 beliau juga meminta kepada Kejaksa Agung untuk segera menindaklanjuti kasus Munir.
Tapi tiba-tiba dibilang lewat Setnek dokumennya tidak ada.
Jadi kemudian kita dipermainkan di ruang di polemik tidak adanya dokumen.
Jadi ini hal yang buat kami hal yang tidak masuk akal.
Makanya ketika pihak SBY pemerintahan yang lalu juga menjelaskan itu diberikan kepada tidak hanya Setnek.
Tapi juga ada Menteri Hukum dan HAM, Kejaksaan, Kepolisian yang terkait dalam kasus Munir dalam ruang penegakan hukumnya.
Jadi kalau bilang tidak ada itu rasanya kok terlalu dicari-cari ya.
Saya pikir ini persoalannya serius apa tidak.
Sebetulnya lebih itu aja sih pertanyaannya.
Iya, jadi yang dimaksud adalah dokumen hasil tim pencari fakta begitu ya.
Suci, yang kemudian ada dua pihak menyebutkan.
Ada yang hilang, ada yang menyebutkan juga sebenarnya tidak ada sama sekali dalam file-file mereka untuk bisa meneruskan kasus dan juga membongkar kasus tersebut.
Sebetulnya bukan hal yang penting lagi ketika pihak SBY sudah menyerahkan.
Si Johan Budi juga sebagai jurubicara presiden juga menjelaskan bahwa beliau sudah menerima hasil dari kopian dari TPF itu.
Jadi artinya sekarang bukan hal yang penting untuk bicara soal tidak ada dokumen itu.
Tapi apakah ada segera action dari menindaklanjuti hasil TPF itu.
Karena di situ ada nama-nama.
Orang yang terlibat dalam kasus Munir.
Jadi di sana ada orang-orang di lembaga negara yang disalahgunakan.
Jadi makanya kita akan pernah berteriak juga soal cabut duri dalam daging dalam Badan Intelijen Negara.
Artinya itu bukan semua di Badan Intelijen Negara yang bersalah.
Tapi orang-orang yang menyalahgunakan kekuasaan.
Itu yang harus dibawa ke pengadilan supaya badan lembaga ini tidak jadi buruk.
Karena orang-orang itu tidak, karena sampai hari ini bebas dan tidak diusut.
Saya pikir ini untuk mendorong betul-betul soal nama baik Badan Intelijen Negara dan juga penuntasan kasusnya tentunya.
Saya pikir itu.
Jadi pada intinya dari pihak keluarga almarhum Munir termasuk Bu Suci adalah dokumen itu yang harus dibuka.
Ya berhenti.
Akhirnya ya stagnan sampai di situ gitu ya Bu.
Sampai saat ini?
Karena sampai hari ini kalau serius presiden serius, dan karena hari kemarin kan kita juga dengar kalau Kapolri juga membuat statement untuk segera menindaklanjuti kasus Munir lewat perintah kepada Kabareskrim.
Makanya sebetulnya hari ini kita mau bertemu dengan Kabareskrim.
Tapi karena ada Asian Pol ya.
Jadi kemungkinan nggak bisa.
Kemungkinan kita sedang mengagendakan minggu depan.
Itu bagian dari mengkonfirmasi keseriusan presiden hari ini, apakah memang serius untuk mau menuntaskan kasus ini atau tidak.
Beberapa waktu yang lalu Mbak Suci juga sempat memberikan statement bahwa sebenarnya pihak keluarga mengetahui siapa kemudian dalang dibalik kematian dari Mas Munir.
Kalau Mbak Suci sendiri boleh nggak diberi
boleh gak diberi bocoran kita
Seperti apa kemudian alasan pembunuhan Mas Munir dan siapa-siapa saja kemudian dalang di balik peristiwa tersebut?
Kalau saya kan selalu bicara di mana fakta itu ada.
Dalam artian saya melihatnya di fakta-fakta persidangan Polikarpus, fakta-fakta persidangan Muchdi Purwopranjono, di mana ada kesaksian-kesaksian, baik itu dari Badan Intelijen Negara.
Juga dari pihak Garuda.
Jadi di sana mengerucut misalnya seperti misalnya polisi menangkap Polikarpus itu karena kan ada sekian puluh telepon-teleponan antara rumahnya Polikarpus dengan kantor di mana Muhdi berada.
Nggak semua orang tahu gitu loh.
Kalau saya memencet 108 minta nanya soal.
Saya mau bicara kepada siapa mungkin nggak bisa langsung gitu.
Yang kedua lewat handphone-handphonenya, antara handphone Maudy dan handphonenya Polikarpus.
Dan kemudian dengan mudah dibilang bahwa handphone saya bisa diakses siapa pun, Mukti bilang di pengadilan.
Ini di pengadilan.
Jadi seorang deputi 5 bisa bicara, handphonenya bisa dipakai siapa pun.
Jadi sopirnya bisa pakai.
Saya pikir itu hal yang sangat tidak masuk akal ya.
Kalau kita punya handphone nggak semudah itu.
Secara kita orang sipil aja begitu.
Apalagi ini seorang deputi lima.
Kemudian kesaksian dari Indra Setiawan misalnya, bagaimana dia mendapatkan surat pengangkatan si Polikarpus itu dari pihak BIN.
Menjadikan Polikarpus menjadi efficient security di Garuda.
Dan dia waktu itu minta ketemu siapa sih yang memberikan surat itu.
Nah, surat itu ternyata kan ditandatangani oleh pihak BIN.
Dan di situ ada As'ad.
Terus di situ juga ketemu Mukdi Purwo Pranjono.
Dan di sana juga kemudian di kesaksian yang lain, di pemeriksaan polisi, di situ ada juga misalnya ada Budi Santoso.
Dia menjelaskan bahwa dia mentransfer uang 10 juta ke Polikarpus.
Dan berapa kali Polikarpus datang di Badan Intelijen Negara.
Jadi hal hal yang seperti itu sebetulnya cukup jelas siapa yang terlibat di sana.
Dan kemudian kan ada juga lewat wawancara Alan Nair dengan Hendro Priyono.
Tiba-tiba Hendro Priyono mau ketemu dengan saya.
Mau apa gitu kan.
Jadi kalau kita mau mundur sedikit di persidangan kembali di deputi, di kesaksian Uco misalnya.
Itu Uco ini nama alias dari seorang Badan Intelijen Negara yang dibawahi Deputi 2.
Kemudian ada Polikarpus, dia kan kemudian nyambung di Deputi 5.
Dan ada beberapa orang yang deputi 7 yang juga ikut berapa kali untuk mendekati almarhum.
Kita tahu bahwa sebuah badan intelijen negara itu kerjanya kan kompartemen.
Nggak mungkin antar satu kompartemen itu tahu.
Antar deputi itu tahu.
Pasti kan rahasia, namanya intelijen.
Jadi tiba-tiba dapat ini perintahnya kok sama, mendekati orang satu.
Artinya apa? Yang kepalanya pasti tahu.
Ya, di situ kan tahun itu kan Hendro Priyono.
Jadi saya pikir kemudian kita juga melihat.
Pada tahun 2005 ketika Hendro Priyono pernah dipanggil oleh pihak TPF.
Bukannya datang, tapi malah kemudian dia datang ke DPR membaca puisi gitu loh.
Saya pikir ini kan pendidikan politik yang harusnya sebagai seorang pejabat negara waktu itu.
Harusnya memberikan contoh kepada masyarakat bahwa dia orang yang siapa pun bisa diperiksa, bukan.
Orang yang tidak tersentuh hukum misalnya.
Kan siapa pun bisa diperiksa.
Dan menjelaskan bahwa kalau dia tidak bersalah.
Jelaskan gitu loh bahwa dia tidak bersalah.
Jangan kemudian jadi berlarut-larut seperti ini.
Dan kemudian balik lagi di tahun berapa ya itu ketika diwawancarai oleh Alanair itu.
Sekian tahun kemudian tiba-tiba mau minta ketemu dengan saya, buat apa gitu loh.
Misalnya.
tidak ada perbicaraan
Ada pertanyaan orang pengen misalnya tiba-tiba Polikarpus meminta maaf kepada Mbak Suci.
Buat saya buat apa?
Permintaan maaf itu penting dengan perbuatan.
Dalam arti perbuatan ini bisa dilakukan mereka dengan cara mereka datang ke polisi.
Memberikan pengakuan siapa sih yang terlibat, siapa sih yang menyuruh.
Saya pikir itu lebih penting daripada hanya minta maaf, minta maaf.
Tapi kejahatannya tidak pernah terungkap.
Jadi pada intinya dari kacamata keluarga sebetulnya sudah ada beberapa hal yang masuk di akal.
Jika memang sudah terbongkar semuanya dalam persidangan.
Dan motifnya juga sebenarnya sudah diketahui.
Beberapa terdakwa.
Nanti kita akan bahas lagi ya, Mbak, soal apa yang kemudian sudah mulai sedikit demi sedikit terungkap.
Dan bagaimana hal ini harusnya benar-benar terungkap.
Dan seberapa optimistis pemerintahan saat ini bisa mengungkap kasus yang menimpa almarhum Munir?
Tetap bersama kami di After.
Terima kasih Anda masih menyaksikan After 10.
Terpidana pembunuh aktivis HAM Munir, Polikarpus Budihari Priyanto telah berstatus bebas murni pada 7 September 2018.
Genap 14 tahun tak terungkap siapa kemudian dalang dari pembunuhan Munir.
Isu kematian Munir pasti akan berpotensi kembali menguak ke permukaan menyusul rapor HAM pemerintahan Jokowi.
Kasus pembunuhan Munir Said Talib, aktivis HAM yang meninggal pada 7 September 2004 hingga saat ini masih menyimpan misteri siapa sebenarnya dalang pembunuhan Munir.
Dari hasil autopsi mengindikasikan penyebab kematian adalah racun arsenik.
Munir tewas dalam penerbangan dengan pesawat maskapai nasional Garuda Indonesia dari Jakarta menuju Amsterdam, Belanda.
Kasus pelanggaran HAM memang cukup pelik karena bermuatan politis serta melibatkan banyak pihak yang berkepentingan sehingga kerap menemui jalan buntu.
Istri mendiang Munir, Suciwati, menyatakan kelalaian hilangnya dokumen tim pencari fakta kasus Munir dan ketidakpatuhan untuk mengumumkan hasil penyelidikan kasus ini bisa mengarah ke pidana.
Presiden Jokowi bisa dipidanakan lantaran dianggap menghalang-halangi upaya pencarian keadilan kematian Munir.
Penemuan keberadaan dokumen hasil temuan TPF sangat vital bagi pengungkapan kasus pembunuhan Munir, karena bisa menyeret pihak yang bertanggung jawab ke muka hakim.
Mendorong dan meminta Presiden untuk segera mengumumkan dokumen TPF Munir yang hari ini posisinya ada di istana.
Tapi sampai hari ini memang kami belum mendapatkan kejelasan terkait apakah dokumen tersebut akan segera diumumkan atau tidak.
Setelah menjalani masa tahanan, terpidana pembunuh Munir Polikarpus Budihari Priyanto mendapat status bebas murni.
Polikarpus juga menyatakan siap menghadapi jika kasus ini kembali dibuka.
Oh, siap, siap.
Dengan status Pollycarpus bebas murni sejak 29 Agustus 2018, serta belum terungkapnya dalang dari pembunuhan Munir, rasa keadilan masyarakat akan kembali terusik.
Apalagi memasuki pemilihan umum tahun 2019. Isu kematian Munir pasti akan berpotensi kembali menguak ke permukaan menyusul rapor HAM pemerintahan Jokowi.
Ya, kita sama-sama melihat tadi ya, ada pernyataan dari Pollycarpus, mantan terpidana untuk kasus pembunuhan almarhum Munir, yang menyatakan ada kejanggalan besar sebetulnya dalam kasus ini dan bersedia untuk buka-bukaan.
Lalu bagaimana Mbak Suci melihat ini? Apakah memang menjadi satu titik terang atau justru sama sekali tidak membantu?
Kalau saya sih alasan kenapa dia dibebaskan murni ini kan juga sebuah pertanyaan ya.
Ketika pihak pemerintah menyatakan dia berkelakuan baik. Berkelakuan baik apa yang selama ini mau kita bilang?
Kalau saya bilang apakah berkelakuan baik ikut bersih-bersih di penjara itu berkelakuan baik.
Tapi buat kita kan jelas ya ukurannya apakah dia mau menjelaskan siapa yang menyuruh.
Buat saya itu berkelakuan baik, akan membantu, betul-betul membantu membongkar siapa di balik pembunuhan.
Dalang pembunuhan Munir. Jadi menurut saya lebih penting di sana gitu loh.
Dia mau bicara apa pun hari ini apa berguna? Saya pikir nggak berguna.
Kecuali dia melakukan pengakuannya seperti halnya seperti yang saya tadi bilang sejak awal.
Misalnya dia mau minta maaf pada saya buat apa?
Buat saya dia akan lebih berguna ketika dia lakukan adalah menjelaskan siapa telepon-teleponan dia antara Polikarpus.
Dia Polikarpus dengan
Purwo Pranjono itu tadi.
Terus kenapa dia diangkat oleh pihak Badan Intelijen Negara sebagai aviation security.
Penjelasan-penjelasan itu yang selama ini dia akan menolak terus.
Dan apa makna itu buat pemerintah ketika dengan mudah dapat remisi, dapat dengan mudah akhirnya dapat ini bebas murni.
Jadi ini terus menerus negara ini bukannya memberikan contoh baik untuk memberikan sebuah.
Keadilan buat masyarakat, rasa keadilan kepada kita semua.
Tapi selalu ini menunjukkan ada sebuah konspirasi di belakang itu.
Bisa jadi karena dalangnya masih bebas, dia melobi orang-orang ini untuk membebaskan, karena ini bagian dari rantai kejahatan itu tadi.
Jadi ya saya pikir penting juga mungkin masyarakat harus tahu kenapa Polikarpus itu kemudian dijatuhi 14 tahun.
Itu bagian dari.
Di mana novumnya adalah si Ongen yang sekarang sudah almarhum itu memberikan.
Dulu kan sempat mencabut kesaksiannya.
Tapi dia kemudian menyatakan bahwa iya betul itu Polikarpus bagian dari di mana dia melakukan kejahatan itu, pembunuhan itu gitu.
Jadi tidak ada artinya kalau hanya berkata-kata di depan media tapi tidak ada actionnya ya untuk yang selanjutnya.
Nah, kita simak bersama lagi Mbak Suci bagaimana Pollycarpus menyatakan adanya kejanggalan.

Berikut penuturannya.
Ini suatu kejanggalan.
Barang yang sudah inkrah dengan kasus yang sama, saya dihukum ulang.
Lokus deliktinya pun juga berbeda-beda.
Nah, di sinilah Munir itu harus dikasih penghargaan.
Amsterdam. Hasil otopsi Belanda adalah intake time racun masuk ke tubuh Munir adalah 8 jam 10.
Meninggal. Jarak terbangnya adalah 12 jam 25 menit. 2 jam sebelum mendarat, Munir meninggal. Ya, kalau
Ditarik mundur 10 jam 25 menit. Racun masuk ke tubuh Munir dari hasil otopsi Belanda ada 8 jam sebelum.
Meninggal. Jadi kalau ditarik mundur itu adalah 2 jam 25 menit after Singapura. Sedangkan saya
Turun di Singapura. Ya, nah, itu boleh itu. Janggal kan? Nah, hasil otopsi dari Seattle, Amerika, itu intake time racun.
Masuk ke tubuh Munir adalah 9 jam sebelum meninggal. Kalau ditarik mundur adalah 1 jam 25 menit setelah.
Take off dari Singapura. Sedangkan saya turun di Singapura. Pembunuhan yang ketiga kali. Yang keempat,
Di lantai 3, sedangkan di arrival, di kedatangan, itu di lantai 2. Mana mungkin saya naik lantai ketiga.
Untuk bunuh Munir. Ya kan? Nah, sedangkan saya keluar dari pesawat, saya langsung ke custom, ke imigrasi.
Langsung saya ke bus dan langsung ke hotel. Dan itu sudah direkonstruksikan. Nah, sampai sudah.
menyelesaikan masa hukuman pun masih mengelak ini mbak suji bagaimana pakaian
ada analisa nampaknya ada saat saatnya ini masih mengelak ini mbak suji bagaimana pakaian ini masih mengelak ini mbak suji bagaimana
Mendekam di penjara. Kalau Mbak Suci melihatnya seperti apa? Pintar sekali ya. Tapi apakah dia pernah
Mau menjelaskan telepon-teleponnya dia antara dia menelpon antara di rumah juga handphonenya.
Ke Mukti Purwo Pranjono. Ada 35 kali ya Pak? Terus kemudian sempat juga kemudian dia bilang bahwa
Sudah mendapat ikan besar ketika di Singapura. Terus kan itu juga ada saksi, saksi hidup yang melihat dia.
Duduk bersama Munir di Cafe Bin itu ada seorang mahasiswa Indonesia yang mengenali Polikarpus dengan baik.
Jadi artinya bolehlah dia mau menolak atau apa pun, ya terserah.
Tapi saya sih kembali lagi, sekali lagi, kalau dia memang mau betul betul ingin ini diungkap.
Ngomong aja siapa dalangnya gitu, siapa yang menyuruh gitu.
Apa hubungannya dia dengan Badan Intelijen Negara?
Itu kan pertanyaan-pertanyaan yang sampai hari ini dia tidak bisa jawab.
Dan dia terus menolak, menolak. Dan dia ngomong soal racun dan sebagainya.
Kan kalau misalnya kepolisiannya nggak benar kan bisa gugat pihak kepolisian.
Jadi lakukan aja itu gitu.
Tapi penjelasan yang sedang kita terus kita dorong adalah apakah dia bisa menjelaskan hubungannya dia dengan.
Terus penjelasannya kesaksian dari Indra Setiawan misalnya.
Kenapa dia diangkat oleh pihak BIN menjadi aviation security dan ketemu di Badan Intelijen Negara.
Misalnya ketemu As'ad sama Mudi Purwo Pranjono.
Kesaksian-kesaksian itu kan sangat kuat ya.
Dalam artian ada Budi Santoso juga yang memberikan uang.
Penjelasan itu ke mana?
Tinggal mau atau tidak saja.
Lalu bagaimana saat ini, Mbak?
Seberapa optimistisnya untuk penyelesaian kasus?
Tugas kita kan selalu mendorong negara ini lebih baik ya.
Dalam artian kita selalu di on the track di ruang hukum ya.
Dan kita terus menerus melakukan itu.
Hari ini pihak Kapolri sudah bikin statement akan mencoba membuka.
Mau membuka lagi, memerintahkan Kabareskrim.
Untuk mulai menelisik kembali soal kasusnya.
Saya nggak tahu apakah ini serius atau tidak.
Tapi keseriusan itu bisa jadi tantangan juga buat pihak kepolisian.
Makanya kita mau mengkonfirmasi untuk mendatangi apakah betul itu akan dilakukan.
Apa hanya lagi-lagi hanya statement-statement aja yang dibuat oleh pemerintah.
Dalam arti hari ini pihak kepolisian ya.
Jadi dalam waktu dekat kita ingin bertemu dengan Kabareskrim.
Termasuk juga soal fakta jika Kabareskrim yang menjabat sekarang.
Irjen Arief Sustianto itu adalah mantan penyidik tahap kedua.
Betul. Jadi dia yang termasuk orang yang menangkap Mudi Purwopranjono ya.
Jadi saya pikir kan penting untuk kita terus mendukung orang-orang baik.
Yang memang punya keseriusan untuk membawa para penjahat hak asasi manusia ini ke ruang hukum.
Dan memang juga jadi tantangan juga pilihan jaksanya juga harus baik ketika polisinya bekerja.
Sudah sangat luar biasa, tapi kemudian digembosi oleh pihak kejaksaan.
Ketika di kejaksaan dulu kan jaksanya Sirus Sinaga.
Sirus Sinaga ini justru satu tahun kemudian ditangkap kena kasus korupsi.
Jadi harus memang memilih jaksa yang kredibel, yang punya integritas.
Integritas yang bagus dan juga hakimnya.
Yang hakim-hakim yang bersih, rekam jejaknya tidak.
Kemudian orang-orang yang terlibat dalam pembebasan para pelaku pelanggar HAM ya bagaimana bisa kita harapkan keadilan.
Nilai martabat bangsa ini menjadi lebih baik.
Kalau orang orang yang dilibatkan dalam penuntasan kasusnya orang orang yang nggak kredibel.
Jadi itu juga harus jadi sinergi.
Ya, buat negara ini menjadi lebih baik.
Dalam hal ini ya untuk menuntaskan kasus Munir ya nggak hanya kerja polisi yang harus didukung, tapi juga kerja kejaksaan dan kerja kehakiman.
Menjelang 2019 ini Pilpres ini akan ada dan isu bagaimana kemudian penyelesaian kasus Munir ini pasti akan terangkat kembali, Mbak Suci.
Bisa dijelaskan bagaimana pandangan politik kemudian keluarga Mas Munir ini melihat Pilpres 2019?
Kalau kita kan selalu terus dalam artian fokus siapa pun presidennya kita nggak peduli.
Yang penting adalah presidennya ini berani dan mau untuk mengungkap dan menuntaskan kasusnya.
Jadi siapa pun presidennya kita akan terus bicara soal penuntasan kasusnya.
Apakah itu kasus Munir, juga tidak hanya kasus Munir tapi juga kasus-kasus soal pelanggaran HAM.
Masa lalu. Jadi itu bagian dari PR bangsa kita.
Kalau kita memang mencintai bangsa kita kan kita harus menjelaskan kepada anak cucu kita bahwa ada sejarah kelam di negara kita.
Ada orang-orang yang jahat dan mereka harus didorong ke ruang hukum, bukan hanya bicara di media.
Kan kita dengar pilpres tahun lalu kan banyak sekali tuh jenderal-jenderal ngomong soal kasus penculikan hanya di media.
Saya sedih, sedih banget sebagai masyarakat. Saya tidak bisa menjelaskan kepada anak saya bagaimana mereka begitu gagah berani menjelaskan kepada masyarakat, tapi hanya di media.
Apakah pernah mereka bicara di kepolisian menjelaskan bahwa ada orang ini yang dulu saya saksi hidup.
Lah mumpung masih hidup, maksud saya kan penting untuk menjelaskan ini ada kasus penculikan misalnya waktu itu ya.
Oh, rame-rame menjelaskan itu menyedihkan buat saya karena ternyata.
Itu hanya dipakai mainan untuk berkuasa saja, bukan bagaimana memperbaiki nilai bangsa ini dalam penegakan hukum, bermartabat, kurang kesadaran di sana.
Mereka sadarnya sadar berkuasa, bagaimana berkuasa dan tidak peduli dengan soal penegakan hukum dan HAM itu tadi.
Itu yang menyedihkan buat saya.
Jadi buat saya sekali lagi penting tidak hanya bicara.
Tapi pada tindakan betul-betul menyelesaikan kasusnya.
Itu lebih penting.
Saya yakin ini bukan hanya suara dari Mbak Suciwati saja ya.
Mengingat aksi Kamisan terus konsisten dilakukan dari tahun ke tahun hingga 552 kali.
Dan kita mengenal sosok aktivis HAM Munir Said Thalib sebagai seorang aktivis kelas dunia.
Yang bisa kita harapkan juga selalu menyuarakan dengan lantang dan mudah-mudahan suara lantang dari Mbak Suciwati.
Dan juga semua masyarakat yang ikut bisa betul-betul.
Mendorong pemerintah, pemerintah siapa pun nantinya untuk membongkar kasus ini.
Terima kasih Mbak Suciwati sudah bergabung bersama kami di After 10.
Usai jeda kita akan kembali dengan informasi lain.